Kapolri bersama Menteri Pemuda dan Olahraga telah mengeluarkan izin pertandingan untuk Liga 1 dan Liga 2 dengan menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Lalu bagaimana kesiapan penyelenggaraan acara ini?
Sudah ada Direktur Operasional PT Liga Indonesia Baru, Irjen Pol Purnawirawan Sujarno.
Selamat malam, Bapak.
Assalamualaikum, selamat malam. Mevri.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, ini pertandingan perdana rencananya akan berlangsung pada 27 Agustus 2021.
Terima kasih, alhamdulillah, wa syukurillah.
Kita panjatkan bahwa kita sudah diberikan izin, apresiasi dan penghargaan setinggi-tingginya.
Terima kasih yang sebesar-besarnya kepada Bapak Kapolri yang sudah mengizinkan juga.
Dan tentunya ini juga sesuai dengan hasil assessment yang dilaksanakan.
Oleh berbagai stakeholder.
Untuk LIB sendiri, Liga Indonesia Baru sudah mempersiapkan sejak awal.
Bahkan ketika akan kick off tanggal 20 pun kita sudah siap.
Jadi semuanya sudah kita persiapkan dari semua aspek.
Sudah kita siapkan dengan matang.
Termasuk juga komitmen dari klub-klub yang akan peserta Liga 1.
Terutama Liga 1 yang nanti disusul Liga.

Semuanya sudah siap juga.
Untuk jalani kompetisi ini.
Terutama yang menjadi yang titik penting.
Yang menjadi concern kita dalam kompetisi kali ini adalah masalah protokol kesehatan.
Itu yang selalu di assessment.
2 hari, 3 hari terakhir selalu di assessment.
Terkait dengan bagaimana protokol kesehatan yang sudah kita pernah terapkan pada saat Piala Menpora lalu.
Pelaku sebagai rujukan dari katakanlah test case penyelenggaraan kompetisi di masa pandemi.
Nah, SOP-nya sudah ada.
Kemudian sudah di assessment.
Kemudian sudah dilengkapi lagi dengan evaluasi evaluasi dari Kementerian Kesehatan.
Juga menjadi bagian yang persiapan kita.
Pemerintah kan memberikan syaratnya, ini seluruh pemain dan ofisial sudah 2 kali vaksin.
Harus melakukan PCR satu hari sebelum pertandingan.
Kemudian harus negatif juga nih ya.
Kalau sejauh ini ada aturan lain nggak yang dilakukan atau diterapkan oleh PT LIB selama jalannya Liga 1 dan Liga 2 nanti?
Jadi apa yang menjadi yang sudah digariskan oleh catatan dari hasil assessment yang diberikan kepada kita hasilnya.
Bahwa setiap klub ini nanti bahwa ini saya jelaskan dulu bahwa ini kompetisinya adalah bubble to bubble.
Jadi nanti ada pertandingan perdana, begitu H-2, pertandingan pertama klub H-2 masuk hotel, berangkat dari home base-nya sudah dalam posisi negatif dengan PCR, seluruh pemain dan officialnya.
Begitu sampai di hotel, H-2 kita lakukan.
Di hotel kita lakukan swab antigen dalam posisi juga harus negatif.
Masuk hotel, H-1 kita lakukan PCR untuk meyakinkan lagi semuanya negatif.
Kemudian hari H, ketika main malam hari, kemudian pagi hari jam 10 kita lakukan swab antigen.
Begitu seterusnya semua klub, semua pertandingan akan kita lakukan dengan siklus seperti itu.
Jadi semuanya klub juga sudah komitmen.
LIB juga, federasi juga, PSSI sudah komitmen untuk menyelenggarakan dengan skema seperti itu yang telah digariskan, yang sudah di assessment oleh stakeholder otoritas pemerintah dalam hal ini.
Termasuk yang paling terbaru adalah bahwa semuanya kita sekarang menggunakan aplikasi Peduli Lindungi.
Nah, dari Peduli Lindungi itu, aplikasi itu akan terlihat persyaratan-persyaratan terkait dengan bahwa sudah harus vaksin dua kali.
Semua pemain, official, penyelenggara bahwa sudah vaksin dua kali itu juga menjadi satu persyaratan.
Ini kita matangkan terus koordinasinya dengan Kementerian Kesehatan terutama.
Dan kita besok juga ada rencana untuk sama-sama survei lokasi di mana harus ditempatkan QR code-nya untuk barcode-nya seperti itu.
Itu akan ditempatkan di mana, itu juga menjadi bagian yang salah satu persyaratan yang di.
Diminta arahkan oleh stakeholder dalam hal ini Kemenkes untuk kita lakukan hal yang baru terutama terkait dengan.
Protokol kesehatan ya Pak, aturan yang ada.
Aplikasi Peduli Lindungi ini. Gitu.
Pak Sujarno, apabila nanti seiring perjalanan dari liga ini, kemudian ada pemain yang kemudian dinyatakan positif COVID-19.
Apa kemudian skenario atau aturan yang disiapkan oleh PT LIB?
Apakah kemudian pertandingan dihentikan sepenuhnya?
Atau seperti apa?
Karena kita tahu bahwa pertandingan sepak bola ini pasti ada kontak antara satu orang dengan orang lain.
Yang pertama, kita tentu tidak berharap.
Kita tidak ada berharap ada yang kena.
Tapi skenario terburuk pun sudah kita persiapkan juga.
Kalau seandainya ada terjadi seperti yang disebutkan tadi.
Skenario kita bahwa itu ada langkah langkah yang pertama terkait dengan ada sidang sidang komisi.
Harus disiapkan untuk mengambil keputusan secara cepat.
Untuk langkah-langkah seandainya terjadi seperti disebutkan Mbak Maifri tadi.
Kalau seandainya itu terjadi.
Jadi ini ada sidang cepat di komisi yang akan segera memutuskan tentu dengan kriteria-kriteria.
Kriterianya misalnya apakah misalnya ada yang satu seperti apa.
Kemudian kalau ada dua atau bahkan lebih misalnya seperti itu.
Sudah kita siapkan.
Juga tentu melalui sidang yang cepat yang dibentuk oleh federasi dalam ini. Itu yang akan.
Yang akan kita lakukan.
Keputusannya pasti akan diambil saat sudah menyelenggarakan sidang.
Tapi sejauh ini berarti apa saja gambarannya?
Hal-hal yang akan dilakukan jika terjadi hal tersebut?
Ya bisa saja.
Putusannya misalnya permainan ditunda.
Atau ditunda untuk ini apa?
Tunda satu pertandingan itu.
Kemudian dilakukan tracing dan lain sebagainya.
Langkah lanjutnya seperti itu.
Jadi memang putusannya nanti tentu melibatkan banyak pihak dalam hal ini.
Selain federasi, LIB juga dari komisi-komisi disiplin, komisi banding katakan seperti itu.
Yang akan bekerja untuk memutuskan itu.
Terima kasih banyak atas informasinya pada malam hari ini.
Bapak Irjen Pol Purnawirawan Sujarno sudah bergabung bersama CNN Indonesia Connected.
Dan kita tidak lupa ya Pak ya.
Kita ingatkan juga kepada para supporter untuk tidak menggelar nobar.
Karena takutnya adalah potensi kerumunan yang menjadi tempat atau menjadi ajang untuk penularan COVID-19 ini ya.
Terima kasih banyak, Pak.
Terima kasih, Mbak.
Mohon dukungannya semuanya.
Salam sepak bola.
Salam sepak bola.
Terima kasih banyak Pak Sujarno.